Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Korban kekerasan dalam pacaran itu bisa mendapatkan lebih dari satu bentuk kekerasan.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Atau pernah memberi ke saya.
Contohnya misalnya tadi sempat disebutkan tadi.
Adalah karena efek talidomid juga.
Ini cukup terkendali, jadi terlihat dari CCTV dan arus di jalan laporan itu juga terkendali.
Selain Iman, ada juga Georgia.